Polisi menemukan fakta baru terkait kasus temuan jasad termutilasi.
Di apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan.
Salah satu tersangka pemutilasi, LAS, merupakan lulusan sarjana.
Di salah satu universitas negeri ternama di Kota Depok, Jawa Barat.
Selain pernah mengajar di kampus, tersangka juga pernah menjuarai.
Olimpiade MIPA tingkat provinsi.
Sedangkan untuk tersangka DAF sehari-hari bekerja sebagai tukang ojek. Pernah bekerja di dalam satu perusahaan besar, karena ini anak pintar. Juga pernah ikut Olimpiade Kimia ya di tingkat provinsi, kemudian.
Di situasi pandemi COVID ini dia mengakui bahwa memang dia menganggur berkenalan dengan tersangka DAF. Sebelumnya, Subdit Resmob Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Menggelar adegan eksekusi di apartemen Pasar Baru Mansion, Jakarta Pusat.
Pada Jumat kemarin.
Dalam rekonstruksi terlihat sebelum mengeksekusi korban,
Tersangka DAF terlebih dahulu bersembunyi dalam kamar apartemen.
Tersangka langsung mengeksekusi korban saat korban bersetubuh dengan tersangka LAS.
DAF mengeksekusi korban menggunakan batu dan gunting di bagian kepala hingga punggung.
Tersangka kemudian memutilasi korban dengan golok dan gergaji.
Yang mereka beli setelah membunuh korban.
Korban dimutilasi di dalam toilet.
2 hari dihabiskan oleh kedua tersangka untuk memutilasi korban.
Kedua tersangka dapat dijerat dengan pasal 340 KUHP.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati serta pasal 338 dan pasal 365 KUHP.
Badru Zamal, Budi Tanjung, Jakarta.